Cuaca yang serba tidak menentu seperti sekarang ini, kadang hujan, kadang panas.
Itu sangat rentan terhadap kesehatan tubuh kita.
Banyak orang yang mengeluhkan terkena gejala masuk angin.
Seperti misalnya batuk, pilek, badan meriang, dan sebagainya.
Tetapi tahukah Anda apakah masuk angin ini ada dalam dunia medis?
Istilah masuk angin menjadi sangat populer.
Ketika banyak orang awam mengeluhkan beberapa gejala.
Seperti meriang, demam, batuk, pilek, perut kembung, dan sebagainya.
Bahkan ada yang berpendapat masuk angin terjadi karena banyaknya angin yang masuk ke dalam tubuh.
Akibat kehujanan atau basah-basahan kena air terlalu lama.
Menurut dokter dari Rumah Sakit Umum Bunda Jakarta, Natasha Andaman,
Masuk angin tidak ada dalam dunia kedokteran.
Yang dimaksud dengan masuk angin adalah kumpulan beberapa gejala yang mengarah ke penyakit tertentu.
Misalnya kita terjadi reaksi yang kita sebut masuk angin.
Atau kita mengalami beberapa gejala.
Sebetulnya itu terjadi karena daya tahan kita ya, daya tahan tubuh kita yang menurun.
Sehingga kita rentan terkena infeksi yang namanya infeksi virus, infeksi bakteri.
Ataupun infeksi jamur ataupun gejala penyakit yang lainnya.
Nah, kalau misalnya memang badan kita sudah cukup kuat untuk melawan gejala-gejala tersebut.
Harusnya sih akan perbaikan.
Natasha juga menambahkan.
Bila dalam beberapa hari tidak mengalami perbaikan.
Atau gejala yang dirasakan masih ada.
Sebaiknya berkonsultasi dengan petugas medis.
Apabila beberapa hari mungkin tidak mengalami perbaikan,
Baru kita bisa konsulkan ke dokter.
Nah, tapi ada yang perlu diwaspadai.
Yaitu pada saat kita ngerasa mungkin dada kita tidak enak.
Atau mungkin rasanya kayaknya dadanya penuh.
Itu ada beberapa gejala sebetulnya yang mengarah ke penyakit jantung.
Atau mungkin kita sering sebutnya angina pectoris ya.
Kalau di dalam bahasa medis.
Nah, itu.
Penyakit jantung itu yang memang sering sekali menimbulkan kematian mendadak.
Memang itu yang perlu diwaspadai.
Penanganan gejala masuk angin menurut Natasha Andaman sebenarnya tidak terlalu sulit.
Makan makanan bergizi, istirahat cukup.
Dan berolahraga dapat membuat daya tahan tubuh tetap prima.
Meskipun cuaca berubah-ubah.
Tidur yang cukup dapat membuat imunitas tubuh menjadi lebih baik.
Konsultasi dengan dokter bisa dilakukan bila memang kondisi tubuh menurun.
Berhari-hari meski sudah mengkonsumsi obat sesuai gejala.
Arman Helmi, Andriawan Saputra, Jakarta.